Ribuan petugas gabungan dari Jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
TNI Polri dan Satpol PP Kota Jakarta Barat dihadang warga ketika hendak masuk ke permukimannya.
Warga sekitar menutup sejumlah akses jalan masuk ke permukiman dengan menggembok gerbang masuk dan menutup jalan dengan kayu balok.
Proses negosiasi pun berlangsung alot karena pemilik rumah bersikeras menolak eksekusi.
Petugas yang memaksa pengosongan bangunan rumah dan toko yang berjumlah 30 unit sempat mendapat halangan dari warga hingga akhirnya terjadi kericuhan.
Aksi saling dorong dan pukul antara warga dan petugas dilerai petugas kepolisian.
Salah seorang pemilik bangunan yang dieksekusi mengaku pengosongan tersebut adalah ulah mafia tanah.
Dirinya yang sudah tinggal puluhan tahun mengaku memiliki surat akta jual beli dan selalu membayar pajak.
Pengadilan apa itu balai lelang? Nggak jelas, wah, main usir-usir warga. Kita bukan kucing yang bisa diusir begitu. Rumah kita, nomor-nomor kita, rumah ini ada di PBB, artinya keberadaan kita lengkap, diakui, terdaftar di negara.
Jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Barat Muhammad Irwan Ardiansyah mengatakan eksekusi rumah dan bangunan seluas 3.190 meter persegi ini berdasarkan surat perintah pengadilan tentang eksekusi bangunan.
Tanah ini sebelumnya milik Gunarto Kertajaya, namun kini beralih kepemilikan berdasarkan risalah lelang yang dimenangkan oleh Depak Ruko.